Insya Allah pada tahun 2024 PDI Perjuangan kembali bisa memenangkan Pileg dan Pilpres.
Sehingga menjadi partai politik yang insya Allah bisa hat trick 3 kali menjadi partai pemenang.
Yang tahu cuma Ibu Ketua Umum, tapi pasti ada surprise yang akan disampaikan.
Termasuk pengumuman capres yang akan.
Ya bisa saja, kita tunggu besok.
Karena memang dalam pidatonya bisa, kan pidatonya nggak semua isinya kita semua tahu.
Pidato ketua umum itu kan ada yang dari hati, ada yang dari pikiran.
Ada yang memang sudah tercatat.
Jadi kalau kemudian besok tiba-tiba ada surprise terkait dengan siapa nama bakal calon capres.
Atau cawapres PDI Perjuangan akan disampaikan, kemungkinan bisa saja.
Kan tidak mungkin saya juga menanyakan ke ketua umum, namanya surprise.
Nggak ada yang tahu, yang tahu cuma ketua umum aja.